Kedatangan vaksin COVID-19 di tanah air membawa harapan baru akan berakhirnya pandemi.
Namun vaksin Sinovac yang dibeli pemerintah ternyata diprioritaskan untuk masyarakat berusia 18 hingga 59 tahun saja.
Ahli imunologi Iris Renggadis menyebut adanya prioritas ini antara lain karena imunitas pada anak-anak belum terbentuk sempurna.
Sementara untuk warga lanjut usia, imunitas atau kekebalan tubuh sudah menurun dan banyak penyakit penyerta.
Selain itu, berdasarkan hasil penelitian fase 3 di Indonesia, sampelnya hanya pada relawan berusia 18 hingga 59 tahun.
Sehingga belum diketahui adanya efek samping atau lainnya terhadap anak-anak dan lansia.
Namun demikian, para ahli kesehatan masih menunggu hasil uji vaksin Sinovac di Brazil.
Pasalnya, Brazil juga menguji vaksin Sinovac pada lansia dan anak-anak dengan jumlah relawan yang jauh lebih banyak.
Masih dalam masa pertumbuhan. Jadi sampai 18 tahun itu masa pertumbuhan.
Sedangkan pada dewasa 60 tahun ke atas itu sistem imun betul-betul sudah mulai menurun dan komorbid sudah banyak.
Jadi itu yang berhati-hati.
Sementara itu, Badan Pengawas Obat dan Makanan, Badan POM, tengah menunggu uji klinis vaksin COVID-19 yang sedang dilakukan Bio Farma.
Badan POM juga telah memastikan keamanan vaksin setelah uji klinik tahap ketiga sebelum vaksin diedarkan.
Badan POM juga masih terus melakukan observasi untuk melihat.
Aspek keamanannya, terutama aspek khasiatnya.
Proses observasi ini akan dilakukan paling lama 6 bulan sebelum mengeluarkan Emergency Use Authorization.
Badan POM juga sudah melakukan inspeksi langsung ke Tiongkok bersama MUI untuk audit halal beserta Bio Farma dan Kementerian Kesehatan.
Menurut Kepala Badan POM Penny Lukito, berdasarkan inspeksi untuk aspek mutu pun sudah memenuhi cara produksi obat yang baik.
Sekarang kita sedang berproses untuk observasi, pengamatan.
Dan nanti tentunya hasil dari
Melihat ke aspek keamanannya dan terutama adalah pengamatan untuk aspek khasiatnya atau efektivitasnya.
Dalam periode biasanya adalah 1 bulan, 3 bulan, kemudian 6 bulan.
Nah, itulah kenapa kita akan memberikan emergency use authorization.
Sebelumnya, Presiden Joko Widodo telah memutuskan vaksin COVID-19 akan diberikan secara gratis kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Presiden pun telah menginstruksikan kepada jajaran di semua kementerian dan lembaga.
Serta pemerintah daerah.
Memprioritaskan anggaran 2021 untuk program vaksinasi. Tim Liputan CNN Indonesia.